Kenapa kau kirimkan laki-laki sebaik Nara di waktu yang salah?
Apa ini pertanda?
Kalau Nara bukan jodoh aku.
Apaan sih, Ma?
Mama tuh kalau mau marahin aku masalah Nara ya nggak jam 1 gini dong.
Kamu tadi dari mana?
Kamu nggak ada di kamar ini.
Kamu nggak ada di kamar mandi.
Kamu pasti pergi sama Nara, iya kan?
Mama tadi udah cek dapur belum?
Nona tuh tadi dari dapur.
Nona habis buat teh anget.
Nona sakit kepala.
Tapi sekarang aku sampai pada sebuah kesimpulan.
Kalau perempuan sekuat dan setegar Nani.
Bisa luluh karena cinta.
Apa yang harus aku lakukan?
Gimana kalau kakak tahu aku jadian sama Nara?
Aku juga nggak ngerti kejadian yang sebenarnya.
Tapi yang pasti aku tahu kalau mereka berdua itu jalan.
Begitu aku sampai rumah,
Aku sudah menemukan Tanya tergeletak dengan luka sayatan di tangannya.
Kasian banget katanya.
Pasti dia benar-benar lagi ngerasa kesepian.
Aku tahu aku sering melakukan hal-hal yang bodoh yang.
Yang konyol, yang tidak masuk akal.
Tapi setelah kejadian Tanya ini,
Gak mau lagi untuk mengganggu kebahagiaan antara kamu dengan Nara.
Kalau masalah Tanya kamu nggak perlu khawatir.
Kamu serahkan aja semuanya sama aku.
Aku akan jaga dia baik-baik.
Hitung-hitung aku menebus kesalahan aku karena aku sudah menunda pernikahan kita.
Dan aku sudah menurunkan kamu di jalan tol waktu itu.
aku tak bisa menangkap kamu lagi di jalan tol waktu itu
Ke sini lagi aku lihat keadaan dia.
Aku akan jaga dia baik-baik, kamu tenang aja.
Papa belum sembuh.
Sekarang tanya seperti ini.
Supaya aku bisa lebih sabar lagi dan lebih mengalah pada papa.
Ya sudahlah, aku memang harus jalan ini semua.
Aku mau lihat Tanya dulu, ya.
Cintaku dan Nara membuat kakak yang sedang terluka menjadi tambah luka. Ya Allah, siapa yang harus aku pilih? Kamu benar-benar nekat, Tanya. Tanya, Tanya, Tanya. Kamu... Udah deh. Kalau gitu kamu
Udah lakukan tugas kamu dengan baik. Ya, sangat baik. Kamu yakin Nona benar-benar percaya kalau aku mencoba bunuh diri gara-gara si Nara? Ya, pastinya percaya. Karena apa pun yang kamu lakukan dan situasi apa pun yang berhubungan
Aku lagi berpikir bagaimana kalau Nara berhasil meyakinkan Nona.
Luka di hati aku. Kamu pasti menyerahkan Nara ke aku. Nona, kamu ke mana sih? Udah, kamu nggak usah bersandiwara.
Nona mau ke mana itu bukan urusan kamu.
Mendingan sekarang kamu ngaku aja.
Kamu pasti sengaja kan ingin mengajak Nona yang enggak-enggak?
Atau kamu lagi berantem dan menyakiti Nona?
Kenapa ibu nggak pernah sudi punya menantu dari keluarga yang nggak tahu diri ini?
Nara, kamu itu selalu disalahkan dan tidak pernah dianggap.
Ya, itu nasib keluarga kamu aja.
Nggak mungkin kan anak kamu dalam waktu semalam bisa berubah dari kodok menjadi pangeran.
Dan Nona itu cuma dijadikan alat supaya anak kamu bisa masuk di kalangan elit seperti kita.
Kita lagi sama-sama cari Nona sekarang kan?
Kita fokus dulu sampai ketemu Nona, baru ribut-ribut lagi.
Aduh Nara, ini paling bisa-bisa Bianca aja.
Palingan juga anaknya lagi ngorok tuh di kamar.
Kalau kamu nggak percaya, kamu bisa lihat sendiri.
Ya Allah, kuatkanlah aku dan Nona dalam menghadapi semua masalah ini.
Buka mata kamu lebar-lebar.
Mana ada Nona di sini?
Nona, kayaknya kamu sekarang harus pakai kacamata deh.
Karena kamu sekarang udah tua dan pikun.
Bukannya aku nggak mau ngebela Mama.
Mama pasti bakalan curiga kenapa aku pergi.
Dan nantinya mama akan tambah merendahkan kakaknya.
Kalau Mama tahu katanya mencoba bunuh diri.
Nara, ibu nggak mau tahu ya.
Kalau kamu nggak mau kehilangan ibu,
Jangan pernah bilang kalau kamu itu ada hubungan.

Kamu bohong ke sini?
Mau bicara sama Nona?
Kalau ada masalah.
Mungkin sebaiknya dibicarakan baik-baik.
Silahkan Tante tampar saya.
Tapi saya akan buktikan sama Tante.
Kalau saya sangat mencintai anak Tante.
Dan saya akan buktikan bahwa saya akan membahagiakan Nona.
Tapi bukan dengan harta.
Tapi dengan cinta dan kesetiaan.
Permisi, Pak.
Kenapa kau
Kirimkan laki-laki sebaik.
Kalau Nara bukan jodoh aku.
Nona, Nona bangun.
Apaan?
Mama tuh kalau mau marahin aku masalah Nara ya nggak jam 1 gini dong.
Kamu tadi dari mana?
Kamu nggak ada di kamar ini, kamu nggak ada di kamar mandi.
Kamu pasti pergi sama Nara, iya kan?
Mah, Mama tadi udah cek dapur belum?
Nona tuh tadi dari dapur, Nona habis buat teh hangat, Nona sakit kepala.